Tewas di mes pabrik tempatnya bekerja, PT Polita Kosambi Tangerang, Banten pada Jumat lalu.
Ya, peristiwa ini membuat masyarakat marah. Mereka menuntut pelaku dihukum mati.
Eno Fahira meninggal di usia belia, 18 tahun.
Korban yang baru bekerja sebagai karyawati pabrik PT Polita Kosambi Tangerang.
Ditemukan tewas dalam kondisi mengenaskan Jumat 13 Mei 2000.
Jenazah korban diotopsi di Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Hasil otopsi menunjukkan korban diperkosa, disiksa, kemudian dibunuh secara keji.
Ada sejumlah luka di sekujur tubuh korban.
Usai diotopsi, jasad langsung dimakamkan di kampung halamannya di Desa Pengadian, Lebakwangi, Serang, Banten.
Minggu siang, polisi kembali meminta keterangan keluarga korban.
Menurut Mahfudo, ibu korban, putrinya sempat menerima ancaman.
Dari salah satu rekan kerjanya.
Katanya asalnya apa?
Sayanya ketawa, dia lewat, kesinggung gitu.
Tadi ketahuan katanya.
Ketawa, dianya ketawa.
Yang lewat itu, dia yang ngancem.
Sampai diseret itu katanya.
Apa tuh dari pabrik itu keluar si Enoknya ini sama cewek itu.
Kasus pembunuhan keji ini masih ditangani Polres Metro Tangerang dan Polda Metro Jaya.
Pada hari Minggu,
Polisi telah menangkap seorang pria yang diduga pelaku pembunuhan.
Tak cuma keluarga korban.
Masyarakat pun geram dengan kasus pembunuhan keji ini.
Hingga Senin pagi, lokasi pembunuhan masih ramai dipadati warga.
Warga berharap pelaku dihukum mati.
Kalau perlu hukum mati. Ya.
Kalau nggak hukum mati kebiri apa kalau perlu diiniin.
Lagi yang sepi, tadi saya bilang.
Seimbang perbuatannya.
iya sesuai dengan perbuatannya
sadis banget kayak begitu
Sadis banget kayak begitu. Jika terbukti.
Sebagai pembunuhan berencana.
Para pelaku yang diduga lebih dari satu orang.
Dapat dijerat pasal 340 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana KUHP.
Ancaman maksimalnya hukuman mati.
Anur Gewang, CNN Indonesia.